Dan untuk mengetahui informasi terkini seputar kemeriahan kejuaraan selancar dunia Krui Pro 2022, kita sudah bergabung dengan Diana Valencia, produser lapangan CNN Indonesia yang saat ini sudah berada di Provinsi Lampung.
Selamat pagi Diana, bagaimana tadi jalannya pertandingan antara Rio Waida dan juga Billy Stairmand?
Selamat pagi Maggie dari Krui. Ini sebenarnya sungguh pertandingan yang luar biasa ya, karena tadi sudah sempat ada sebutkan bahwa Rio Waida ini adalah nomor 1 peselancar di Asia.
Kemudian Billy Stairmand adalah peselancar nomor 1 di benua Australia.
Dengan gagalnya Rio sebenarnya melaju ke babak final, ini artinya hanya menyisakan satu atlet Indonesia saja.
Yakni di kelas junior 1000 adalah Kailani Johnson yang sudah bersama saya, Maggie.
Sebelum kita bahas, kita ngobrol dulu ya sama Kailani.
Kailani, tadi gimana pertandingannya? Di heat tadi kamu mendapatkan poin paling tinggi.
Ini apakah ombaknya bagus, cuacanya bagus?
Hari ini kondisi ombak sangat ideal dan sebelum heat saya nonton ombaknya dan sangat senang, kelihatan bagus sekali.
Jadi ya, ombak pertama saya udah merasa relax dan confident.
Jadi saya pikir, oke, saya cuma perlu dapat ombak yang bagus dan surfing saya akan di sana bisa mampu dapat skor yang tinggi.
Nah, kamu kan melaju ke babak semifinal, ada challenger-challenger nih dari beberapa negara.
Ada nggak sih yang kamu bilang, waduh ini nih kayak lawan paling berat nih, Kai?
Sebenarnya saya sangat senang lihat ada orang internasional dan yang ikut Challenger Series, ikut kompetisi ini.
Karena itu mendorong saya untuk kompetisi, untuk compete di level yang tinggi dan saya believe in myself.
Dan pasti bisa saya mewakili Indonesia dan kontes ini di Indonesia.
Jadi ya saya merasa ada banyak mendukung.
Kai, ini kan 40 menit lagi lah ya, kurang lebih kamu nanti akan main di semifinal.
What's your preparation nih? Apa yang kamu siapin?
Mungkin keganggu sedikit karena wawancara sama CNN ya.
Ya, untuk preparationnya saya akan dengerin musik paling favoritku dan nonton ombak.
Dan ya, biar tahu.
Oke, good luck Kailani, selamat istirahat dan selamat berjuang ya nanti di semifinal.
Nah, itu tadi Maggie, ada wakil Indonesia satu Kalena Johnson.
Yaitu di level Women Junior 1000.
Yang nanti akan berlaga juga di hari ini.
Kita nantikan dan kita berharap yang terbaik sebenarnya untuk Kaylani Johnson supaya nama Indonesia bisa menaklukkan ombak Krui.
Nah, Maggie, kalau misalnya tadi Anda bertanya soal laga Rio Waida dan juga Billy.
Sebenarnya sangat seru sekali ya.
Karena mereka ini merupakan dua-duanya bermain di Olimpiade Tokyo.
2020. Ini artinya dua Olympians bertanding di Krui Pro.
2022. Kemudian kalau melihat catatannya, sebenarnya Billy Stairmand ini bukan lawan yang mudah.
Karena di laga qualifying series ataupun di level QS itu Billy Stairmand duduk ataupun di ranking.
Sehingga memang ini bukan lawan yang mudah ya.
Tapi Rio Waida juga tidak kalah skillnya.
Kalau tadi saya menanyakan kepada pelatih dari Rio Waida.
Yakni Arya Subiakto menyebutkan bahwa sebenarnya kondisi cuaca mulai dari ombak yang bagus,
Kemudian cuaca cerah, anginnya bertiup juga ke arah yang sempurna.
Sehingga pecahnya gelombang ini juga cukup panjang dan juga tinggi.
Sehingga ini memudahkan dan juga memperpanjang waktu riding bagi para surfer.
Sebenarnya bukan jadi masalah.
Jadi cuaca bukan kendala.
Tapi sebenarnya memang sekali lagi karena faktor alam ini adalah olahraga yang berkaitan dengan alam gitu ya.
Selancar sehingga juga ada faktor luck begitu.
Tadi kalau analisa dari coachnya Rio, yakni Arya Subiakto menyebutkan.
Ada beberapa ombak yang posisinya Rio terlalu dalam atau terlalu deep.
Begitu sehingga kehilangan ombak yang berpotensi membawakan poin-poin tinggi begitu bagi Rio.
Tapi meskipun memang tidak melaju ke babak final.
Tentu kita mendoakan yang terbaik ya untuk Rio.
Karena beberapa waktu lalu kemarin ini menang di Sydney Pro.
Sehingga mendapatkan poin 10.
Ini cukup tinggi.
Sehingga di level Championship Series ataupun CS.
Ini Rio masih menduduki di peringkat ketiga.
Dan kita nantikan sebenarnya laga Krui Pro.
Meskipun ini juga Rio sudah kalah.
Kemudian hanya satu wakil Indonesia.
Tapi sebenarnya antusiasme masyarakat untuk menonton Krui Pro 2022 ini masih cukup tinggi.
Saya akan bergeser sedikit, Maggie, untuk menunjukkan kepada Anda.
Nah, ini dia.
Masih banyak yang menonton.
Meskipun adalah hari Jumat ya.
Tetapi masih cukup banyak sekali mereka yang menonton.
Karena memang warga Krui ataupun warga Pantai Tanjung Setia ini sudah terbiasa dengan banyaknya peselancar.
Begitu yang datang ke sini sehingga tidak hanya menonton wakil dari Indonesia.
Tetapi juga menonton manuver-manuver menarik dan juga ciamik yang disuguhkan begitu di Krui Pro.
Baik itu dari atlet Indonesia ataupun atlet internasional.
Maggie, kembali ke Anda.
Ya, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Diana Valencia.
Atas laporan Anda dari Lampung.
Selamat bertugas kembali.